Dinas Kesehatan Jawa Tengah Yulianto Prabowo pada Senin siang mengatakan pasien isolasi mandiri varian Delta akan
termasuk dua pasien yang meninggal saat menjalani rujukan ke asrama haji donohu dan boyolali

Sangat cepat. Dari hasil sampling diketahui.
80% pasien terjangkit varian Delta, termasuk dua pasien.
Yang meninggal saat menjalani.
Rujukan ke Asrama Haji Donohudan Boyolali. Varian Delta.
Kini sudah menyebar ke 11 daerah di Jateng. Yang saat ini isolasi mandiri di rumah itu harus dimasukkan ruang tempat-tempat isolasi terpusat yang ada di Kudus dulu. Ya, itu prioritas di Kudus dulu dipenuhi dulu.
Berdasarkan laporan penelitian Pokja Genetik FKKMK Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta,
Masifnya penularan COVID-19 di Kabupaten Kudus dipastikan akibat virus COVID-19 varian Delta.
Penelitian dilakukan terhadap 34 sampel yang dikirim dari Kudus.
Setelah dilakukan penelitian termasuk analisis bioinformatik.
Diperoleh kesimpulan, 28 sampel dari Kudus mengandung virus COVID-19 varian Delta.
Ciri paling mudah dikenali dari varian Delta adalah penyebaran yang sangat cepat.
Faktor usia juga menjadi faktor yang sangat mempengaruhi kerentanan seseorang terhadap serangan virus varian Delta.
Diduga varian Delta inilah yang menjadi penyebab utama penyebaran masif COVID-19 di Kudus.
Varian Delta itu secara umum dibagi sistem imun manusianya.
Itu kan kalau kita sudah terinfeksi COVID.
Itu kan kita harusnya kebal.
Itu enggak, karena varian Delta dia jadi enggak kebal.
Beberapa vaksin akan dipengaruhi oleh efektivitasnya dipengaruhi oleh varian Delta.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin juga menyebut virus COVID-19 varian Delta B16.
Dua asal India mendominasi penularan di tiga kota di Indonesia.
Yakni Kudus, DKI Jakarta, dan Bangkalan.

Hal itu disampaikan Menkes seusai rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo Senin siang.
Beliau sudah menugaskan TNI dan Polri untuk mendampingi bersama-sama dengan vaksinasi program melalui pemerintah daerah.
Untuk bisa melakukan vaksinasi sampai 400 ribu per hari.
Sehingga 600 ribu per hari akan melalui jalur pemerintah daerah.
Sedangkan 400.000 per hari akan dilakukan melalui jalur sentral.
jalur sentral tni dan polri
Untuk itu, Menteri Kesehatan meminta masyarakat agar terus menerapkan kedisiplinan dalam menjalankan protokol kesehatan.
Selain itu, masyarakat diimbau turut memperhatikan implementasi PPKM Mikro.
Agar sesuai dengan aturan yang telah dirumuskan oleh pemerintah melalui Satgas Penanganan COVID-19.